Inspirasi kuliner berikut ini akan mengajak Anda untuk menyantap kuliner sate.
Sate ini berbeda karena bukan sate kambing atau ayam.
Melainkan sate bebek Banten.
Olahan daging bebek muda ini kaya rempah sehingga dipastikan bebas bau amis dan lembut.
Anda penyuka olahan daging bebek?
Yuk siap-siap simak.
Bersama juru masak di sebuah rumah makan di Jalan Terusan Cigadung, Kota Bandung,
Saya mau belajar bikin sate bebek Banten.
Nah, yang paling penting adalah menyiapkan potongan daging bebek tentunya.
Yang digunakan adalah daging bebek muda.
Untuk bumbunya ada bawang merah, bawang putih, laja, jahe, asem, gula merah,
Serai, cabai merah, ketumbar, garam, dan gula putih.
Semua bahan ditumbuk halus.
Sekarang, lumuri daging bebeknya dengan bumbu rempah halus.
Proses memberi bumbu ini yang membedakan sate bebek Banten dengan yang lainnya.
Karena harus didiamkan selama satu hari baru bisa lanjut diolah.
Tujuannya membuat bumbu benar-benar meresap dan membuat tekstur daging jadi lembut.
Sate bebek ini khas dari Banten.
Yang menggunakan bebek sawah yang biasa banyak berada di wilayah Kampung Cibeber tersebut.
Kami menggunakan bebek kampung atau bebek sawah supaya kami masih bisa menghadirkan cita rasa asli dari sate bebek khas dari Banten ini.
Selanjutnya, sate bebek baru dibakar.
Sate siap santap dan disajikan dengan sambal pedas.
Nah, untuk menghilangkan bau amis di bebek ini ada caranya.
Sebelumnya telah melalui proses pengasapan untuk menghilangkan minyak-minyaknya.
Kalau rasanya ini mirip dengan sate maranggi, tapi lebih gurih dan kaya akan rempah-rempah.
Satu lagi yang paling saya suka adalah tekstur dagingnya lembut, nggak alot sama sekali.
Sate bebek Banten ini adalah kuliner.
Khas Banten, tepatnya di Kampung Cibeber.
Di sini menunya mengadaptasi asli pengolahannya supaya memanjakan pecinta kuliner.
Enaknya nggak kerasa bebeknya sih.
Jadi rasanya itu kayak campuran apa ya? Ada pedesnya, ada manisnya, gurihnya ada.
Cuman rasa bebeknya sih jadi nggak ada ya, cuman tetap aja enak. Enak.
Untuk saya sendiri yang nggak terlalu suka, nggak jarang makan Indonesia.
Yang pedas-pedas itu pas saja.
Selain nikmat, daging bebek juga kaya manfaat dan antioksidan yang baik bagi kesehatan.
Dian Permatasari, Bandung.